Libur Hari Buruh, warga memadati Mass Rapid Transit atau Moda Raya Terpadu MRT.
Stasiun MRT Lebak Bulus ramai oleh penumpang yang ingin menghabiskan hari liburnya dengan menggunakan MRT.
Bahkan dari pantauan detikfinance.com masih banyak penumpang yang baru pertama kali menggunakan MRT.
Antrean di loket karcis MRT terlihat mengular panjang.
Stasiun MRT Lebak Bulus adalah stasiun awal teramai.
Lalu Stasiun Bundaran HI sebagai stasiun tujuan paling ramai.
Pasalnya PT MRT Jakarta juga memperpanjang waktu diskon tarif MRT hingga 12 Mei mendatang.
Tarif yang diberlakukan bagi pengguna masih setengah harga.
Tarif perjalanan terjauh nantinya akan ditetapkan Rp7.000, sedangkan tarif terendah menjadi Rp2.000.
Sementara itu jumlah penumpang kereta Ratangga terus meningkat.
Sejak pengoperasian komersial perdana pada 1 April lalu.